Sebuah kebakaran merenggut dua korban.
Peristiwa ini terjadi di Dusun 3 di Desa Bandar Pasir, Mandoge, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara, Senin siang.
Kedua korban merupakan kakak beradik bernama Betra Naibaho 6 tahun dan adiknya Beril Naibaho 3 tahun.
Keduanya jadi korban kebakaran saat tengah tertidur di dalam kamarnya.
Penyebab kebakaran sendiri diduga karena hubungan pendek arus listrik.
Saat kebakaran terjadi, ayah korban sedang di ladang, sementara ibu korban sedang di dapur.
Ibu korban baru mengetahui rumahnya terbakar saat api sudah membesar.
Sekolah dari TK pulang, kemudian si adik mengikut ke kamar. Kalau dugaan sementara ini adalah arus pendek korsleting listrik. Inilah detik-detik kebakaran rumah milik Sudrajat, warga Desa Pageraji, Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah, Senin malam.
Menurut keterangan pemilik rumah kepada polisi, penyebab kebakaran diduga berasal dari tungku usai memasak gula yang lupa dimatikan.
Api merembet ke bagian kayu kemudian merembet ke bagian rumah lain.
Pemiliknya ini selesai memasak.
Gula merah, kemudian dibiarkan tinggal belum mati sepenuhnya. Ya, ini jaga.
Aparat kepolisian dari Polsek Cilongok masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.